Jika melihat aneka sajian menu western ini, orang tak menyangka kalau berbagai jenis makanan ini disajikan di sebuah warung di tengah pasar tradisional di kota Solo, yaitu Pasar Gede Solo.
Di lantai 2 gedung Pasar Gede Solo, ada warung makanan The French Press atau TFP Kopi Warung.
Warung ini menghadirkan menu ala barat.
Dari awal kita kopi warung, kedai kopi, terus akhirnya kita bergeser ke makanan karena permintaan makanan di kita semakin lebih banyak daripada kopinya.
Jadi kita mulai bergeser ke makanan, walaupun sebenarnya menu kopi kita juga masih ada, tapi tidak terfokus di kopi.
Tapi pemilihan makanan western ini dulu seperti apa?
Tinggal di UK, jadi kita mengadop makanan Western ke Indonesia.
Dan kita konsep warung, di mana warung itu segala kalangan bisa masuk.
Warung ini menyediakan aneka menu seperti sandwich, salad, pasta, hingga pancake.
Warung yang dibuka tahun 2018 ini biasanya ramai pengunjung pada jam makan siang.
Dan apa namanya, di sini ada kayak apa menu kayak Eropa gitu. Apa, Mbak? Beef.
Ibu.
Rasanya enak, apa tampilannya ya menarik, terus kayak harganya juga terjangkau.
Unik unik di pasar tradisional ada kayak menu-menu Eropa Itali gitu.
Harga makanan dipatok antara Rp10.000 hingga Rp50.000 per item.
Sedangkan untuk minuman dari harga Rp5.000.
Hingga Rp20.000.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.